Kita ke jalur selatan di Nagreg, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Desi Aritonang yang siap dengan laporannya.
Selamat pagi Desi, bagaimana dengan di jalur selatan?
Sepertinya sudah mulai kembali padat di sana.
Bisa diceritakan lebih lengkap lagi seperti apa?
Iya, selamat pagi Punce.
Betul sekali, kemacetan terparah di jalur selatan memang terjadi di Jalan Raya Nagreg.
Seperti yang ada di belakang saya ini.
Kemacetan terjadi sejak kawasan Cicalengka.
Di mana tadinya ada 4 jalur bagi pengendara.
Berubah menjadi dua jalur sehingga mengalami penyempitan sehingga terjadi tersendat.
Kemudian kemacetannya lanjut hingga Jalan Raya Nagrek menuju Cagak.
Atau perpisahan atau percabangan yang memisahkan tujuan Garut dengan tujuan Tasikmalaya.
Hal itu karena memang pihak petugas kepolisian sudah menerapkan sistem buka tutup.
Seperti yang kemarin-kemarin sudah diterapkan.
Punca, sistem buka tutup dimulai sejak sekitar pukul 7.30 tadi pagi.
Sehingga di sini agak sedikit tersendat.
Tapi memang kendaraan yang kami pantau di sini tidak sampai berhenti total.
Mereka masih bisa melaju kecepatan kendaraannya dengan rendah atau hanya padat merayap, Punce.
Oke Desi, dari pantauan Anda jika dibandingkan dengan kemarin hari Minggu.
Ataupun juga hari Sabtu yang merupakan arus mudik puncak maksud saya hari ini pada tahun ini.
Apakah pada kepadatan pagi hari ini bisa dikatakan lebih lengang dibandingkan dengan kemarin?
Ataupun juga di hari Sabtu?
Ya, betul sekali Punca, data yang kami dapatkan dari operasi Ramadhania 2016.
Di mana di Cagak Nagreg terpantau sebanyak ada 137 ribu kendaraan.
Yang melewati jalur Nagreg di tanggal 2 Juli 2016.
Sementara kemarin 3 Juli.
Jumlah kendaraan yang melewati jalur Nagrek turun menjadi 116.000 kendaraan.
Sehingga bisa dikatakan puncaknya sebenarnya ada pada hari Sabtu tanggal 1 Juli.
Meskipun saat ini masih terjadi kemacetan atau jumlah kepadatan yang masih bisa terjadi.
Karena hari ini dan hari besok masih merupakan cuti bersama.
Sehingga mungkin bisa jadi masyarakat memilih hari yang lebih.
Tidak ada kepadatan lagi karena memang sudah sebagian masyarakat sampai ke kampung halamannya masing-masing.
Desi, Anda mengatakan tadi ada sistem buka tutup.
Pukul berapa biasanya dilakukan oleh para polisi ini atau justru situasional saja?
Pada saat misalnya penuh, kemudian juga dilakukan sistem buka tutup atau ada jam-jam tertentunya?
Ya, memang pantauan kami untuk yang terjadi kemarin.
Sistem buka tutup diberlakukan situasional.
Namun setelah kami pantau sampai sore hari bahwa sistem buka tutup hampir sering sekali dilakukan sekitar 15 menit lamanya.
Jadi ketika di kawasan Limbangan yang memang kita ketahui jalurnya hanya sebanyak dua lajur.
Kemudian di sana juga ada aktivitas pasar sehingga tidak dapat menampung jumlah kendaraan yang banyak melewati Tasikmalaya.
Untuk menuju Tasikmalaya, barulah kemudian polisi melakukan sistem buka tutup di Cagak Nagreg tersebut, Punca.
Oke, baik.
Terima kasih Desi Aritonang, produser lapangan CNN Indonesia atas laporan Anda.
Dan sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik CNN Indonesia 1 jam datang.
Dan jika Anda ingin mengetahui informasi seputar mudik, jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store.